Kayak contohnya Chinese New Year. Nah. Jadi makanan resmi. Wah, keren. Tapi ini juga bisa untuk makanan sehari-hari.
Kira kira di antara nama nama ini siapa yang kira kira mendapatkan dukungan politik.
Insulin basal bolus itu insulin kerja cepat dan kerja lambat.
Prioritas konsumsi kita juga harus dimulai dari sayur.
Oh, kayaknya sih hampir sama sih, kita naik di atas baru bayar di atas.
Cari peluang usaha lain susah.
Dari rumah berserta keluarga sengaja datang kemari untuk menyicipi bubur yang telah disediakan di Masjid Raya ini.
Dan dalam perjalanannya, PDI Perjuangan telah berhasil melahirkan beberapa tokoh-tokoh nasional yang menjadi cikal bakal pemimpin-pemimpin daerah.
Nah, salah satu opsinya supaya cepat nyampe nih.
Baik yang di Pantura termasuk juga yang di jalur tengah.
Alhamdulillah dari warung tenda bisa menjadi 24 jam tempat permanen seperti ini.
Kalau buat kami, isi yang lebih penting.
Berpadu sama ikan yang sangat segar ini ya.
Dan untuk bisa mengambil.
Kondisi arus dari wilayah timur, khususnya Jawa Timur, Solo, Semarang menuju ke Jakarta seperti apa.
Kalau secara definisi kan sebenarnya semua yang dihasilkan oleh manusia.
Paket sembako itu berisikan beras, minyak, gula, dan kebutuhan pokok lainnya.
Pacaran itu hampir sama dengan kekerasan terhadap istri atau dalam relasi rumah tangga.
Untuk produk yang boleh dijual atau tidak ke depannya.
Karena sudah sejak dulu, sejak didirikan ya.
Selain caster yang bertugas memadu acara dan menghidupkan suasana.
Apakah akan membaik atau enggak gitu.
Tergantung, kalau ada yang baru kan 900 lebih, kalau yang murah 850 kayak gitu.
Tapi apakah sebelumnya Pak Menteri sempat mendengar ada keluhan dari UMKM?
Pemberian secara oral dengan OPV, sekarang pakai bivalen OPV itu mulai bulan pertama.
Menjadi perspektif penyidik, penuntut maupun hakim.
Bahkan, laju kendaraan akan semakin kencang saat melintasi titik utama medan magnet.
Ini tentu termasuk dalam yang harus dihindari ya.
Dan kita berdiskusi dengan sangat ketat.
Di mana para peserta mengenakan.
Nah, yang kedua juga pemerintah tetap harus menjamin bagaimana kewajaran harga di tingkat produsen.
Kelautan dari Universitas Brawijaya.
Maria Sarjana, Septiadi Pradana, Jakarta.
Perjuangan dalam penyebaran Islam saat pertama kali masuk ke Bone tidaklah berjalan mulus.
Di Bekasi, Jawa Barat, seorang ibu rumah tangga bernama Garini berhasil melihat peluang dengan mengembangkan usaha keripik tahu wali.
Terkait dengan pembuatan RKUHP ini sudah bermakna atau belum?
Jadi bagusnya itu karena tidak hanya menampilkan budaya Indonesia.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Jadi kelihatan secara view-nya itu apa namanya suasana keramaian di Kampung Rambutan itu tergambar dari atas gitu ya.
Betul, betul. Saya jadinya saya gini, saya intinya di dunia yang terbuka sekarang sebagai manusia itu kita bisa betul ternyata belajar dari ilmu pengetahuan dalam beberapa langkah klik gitu.
Berapa lama dibutuhkan untuk kembali ke titik remisi ini?
Tapi itu tentu harus kita cermati gitu.
Jadi tetap sebagaimana biasa.
Ada yang berpandangan bahwa five point of consensus itu.